Takut. Kalau lo takut,
Selamanya. Oke, gue berani. Siapa takut? Ayo.
Denatan, Bibi baru selesai bikin orek tempe sama ayam goreng kesukaan Denatan.
Bibi memang perempuan paling cantik di rumah ini.
Wong perempuan sendiri di rumah ini.
Kamu ini ada-ada.
Bibi pernah nggak jatuh cinta?
Saya pengen terbang.
Badan terasa ringan.
Pokoknya pengen dansa aja.
Kamu ini ada-ada aja.
padinya di kantor
ini dari mana
Apa?

kenal lista besate
ibu orgah temargip has
Kamu teh kenapa sih?
Kok buku dilempar-lempar?
Soalnya tadi tuh ada.
Iya tadi.
Tapi tadi udah lewat kok kecoanya, udah gak ada.
Kenapa ya?
Rumah kita teh sekarang aja ini aneh.
Kenapa banyak serangga begini?

Mama gak stres.
Mama saya harus terus dikasih penenang, dok? Iya.
Untuk kasus tantrum seperti ini harus.
Karena jika tidak disuntik,
Ibu kamu tidak akan tenang.
Mama makan dulu ya, aku suapin.
Tenggorokan mama tuh lagi sakit banget.
Terus mama maunya apa?
Mama kan udah lama.
Nggak dengar kamu ngaji, Nak.
Mama pengen banget kamu ngaji.
Biar mama lebih tenang.
Sebelum lu ngoceh terus kayak kaset rusak yang diulang-ulang, tau gak? Ih, sumpah ya, males banget gue. Gak penting.
Sama gue. Seandainya aja dia Nathan. Gue.
Mau pulang, tapi nanti pasti papa sama mama masih ribut. Eh, gue di sini aja deh. Kangen ya? Udah lama gak pernah quality time sama gue.
Emang gak pernah.
Kenapa mama saya bisa mengamuk gini, dok?
Saya juga bingung melihat ibu kamu.
Karena melihat ibu kamu kondisinya sangat stabil.
Malah bisa dibilang lebih baik.
Ibu saya seperti ini tanpa alasan.
Saya akan coba observasi lagi.
Tadi saya sempat optimis melihat ibu kamu.
Karena melihat ibu kamu sangat bahagia ketika ayah kamu datang.
Bantuin kenapa sih?
Budi selalu punya akal.
Kira-kira dia udah ngerjain PR apa belum?
Kenapa gue jadi mikirin dia sih?
Astagfirullahaladzim.
Habis tadi kata Tante Nurul gue suruh masuk aja kamar lo, jadi gue masuk.
Ya tapi kan gak perlu sampai harus ngagetin gue kan.
Kalau gue lihat-lihat, kayaknya tuh hari ini lo cantik banget.
Selain cantik, lo tuh kayak punya aura.
Ibu peri pelindung gue gimana gitu.
Terus pokoknya lo tuh cocok banget buat gue.
Cocok buat apa maksudnya?
Jadi lo ke rumah gue cuma buat nyontekin PR gue doang?
Kok gak boleh sih cuma nyontek doang?
Fah, kalau misalkan lo nyontek, yang ada lo gak bakalan bisa mandiri.
Percuma kan kalau misalkan nilai PR lo bagus tapi nilai ulangan lo nanti jelek.
Daripada lo nyontek, mendingan sekarang gue ngajarin lo aja. Gimana?
Mana ini dompet tebel bener. Wah,
Aduh.

I'm in love with the shape of you.
Aduh, Rahma mana sih?
Kebelet pipis lagi.
Duh, Rahma.
Aduh, salah lirik lagi.
Bi, coba liatin deh, kayaknya ada pengamen di depan.
Kok gak ada orang sih?
Ini kayak ada pengamen.
Ngapain Papa ke rumah sakit?
Apa nggak cukup Papa sakitin Mama selama ini?
Pa, aku bukan anak kecil. Aku gak sebodoh itu.
Aku tahu Papa ke rumah sakit dan Papa tahu apa akibatnya.
Jaga mulut kamu.
Aku akan jaga mulut aku kalau Papa jaga sikap Papa.
Karena untuk minta papa jaga hati papa, udah gak mungkin kan?
Papa nggak usah jawab.
Dari reaksi papa aku udah tahu.
Kalau Papa minta izin Mama buat bisa nikah lagi sama perempuan perusak rumah tangga kita.
Kenapa berhenti, Pak?
Tampar Nathan, Pa.
sampai jumpa di video selanjutnya
Aku mau ke rumah.